Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Putra dan menantu Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming dan Bobi Nasution.
Mendeklarasikan diri untuk bersaing di Pilkada serentak 2020.
Di kota asal masing-masing.
Hal tersebut membentuk sebuah benang merah yang oleh sebagian orang.
Disebut sebagai upaya membentuk dinasti politik.
Allah, saya bersumpah.
Joko Widodo melenggangkan kakinya ke periode kedua sebagai presiden.
Sejak kiprah politiknya dimulai di Solo, Jawa Tengah.
Popularitas Joko Widodo terus menanjak, tak terkecuali keluarganya.
Putra Jokowi yang semula mengikuti jejak sang ayah dalam berbisnis.
Rupanya tak ragu banting setir ke kancah politik.
Gibran Rakabuming Raka, putra tertua Jokowi.
Kini tengah mencari cara untuk bisa berkontestasi dalam pemilihan wali kota Solo.
Tak hanya partai sang ayah PDIP.
Kini sederet partai politik mulai menawarkan diri mengusung Gibran untuk pilkada serentak tahun depan.
Tak berhenti di Gibran, sang menantu Presiden Joko Widodo juga rupanya mulai bergerak.
Bobi Nasution resmi mendaftarkan diri melalui DPP PDIP Sumatera Utara.
Untuk bersaing merebut kursi wali kota Medan.
Gibran dan Bobi nyatanya turut terjun di kontestasi politik.
Namun istana menampik Jokowi tengah berupaya membangun dinasti politik.
Melalui Muldoko, Kepala Staf Kepresidenan menyatakan
Gerakan Gibran dan Jokowi adalah hal wajar.
Dan bukan upaya membangun dinasti politik.
Masyarakat bisa menilai apa saja tentang pencalonan diri putra dan menantu Jokowi.
Dalam gelaran Pilkada 2020.
Baik sebagai hak politik yang wajar.
Atau upaya akumulasi untuk membangun sebuah dinasti politik.
Ya, baru pertama dari mulai negara ini berdiri.
Sampai sekarang presidennya sudah 7 kali.
Ini baru pertama juga ada keluarga presiden dan juga keluarga wapres.
Yang maju dalam kontestasi.
Pilkada. Ini apa nih, Mas?
Apakah menyuburkan oligarki?
Kemudian politik dinasti akan semakin berdampak tinggi.
Pada gelaran Pilkada serentak kita 2020.
Sudah pasti ini kalau ini terjadi ini menyuburkan oligarki.
Salah satu tujuan utama demokrasi kan sebetulnya adalah.
Biar kekuasaan itu tersebar.
Tidak berpusat di tangan satu orang atau satu keluarga.
Apa yang dilakukan oleh putra maupun menantu maupun putri.
Pak Ma'ruf ketika masih menjabat.
Sebetulnya boleh saja, itu tidak melanggar undang-undang apa pun.
Undang-undang soal kekerabatan itu kan sudah dihapuskan.
Dan boleh saja, tetapi ini soal kepatutan dan soal komitmen untuk menjaga demokrasi.
Agar kekuasaan sumber daya itu tidak berpusat di tangan satu orang.
Dan persoalan kita selama ini kan itu.
Soal oligarki, soal sumber daya yang berpusat di tangan segelintir orang.
Dan kalau ini terjadi, itu artinya Pak Jokowi secara langsung.
Itu ingin menyuburkan itu.
Ini memberikan contoh buruk tidak sih bagi sistem demokrasi?
Kita ke depan sebetulnya dengan membiarkan keluarga presiden yang masih aktif?
Keluarga wapres yang masih aktif untuk maju dalam gelaran pilkada?
Beberapa waktu lalu kan banyak netizen yang ketawa gitu.
Ada bupati di mana itu di Blitar yang kedua istrinya menjadi kepala desa.
Dan semua orang ketawa. Tetapi ini putra presiden maju.
Dan saya kira iya bahwa ini akan menjadi presiden buruk.
Bagi pemimpin-pemimpin di daerah.
Bahwa mereka tidak akan lagi ragu untuk menampilkan keluarganya.
Untuk maju mengisi jabatan jabatan politik strategis di daerahnya.
Kalau dari Perludem gimana Mbak ngelihatnya ini apa ini yang sedang dipertontonkan?
Kedewasaan demokrasi macam apa nih Mbak menurut Anda?
Lagi-lagi ini adalah wajah partai politik kita kan.
Tadi kan kita membahas soal tiga problem partai kita.
Kaderisasi, rekrutmen politik yang demokratis, dan pendanaan.
Nah, yang menjadi benang merahnya tiga-tiga ini kan.
Melampaui mekanisme kaderisasi yang dibangun oleh partai.
Misalnya untuk kasus Solo sendiri.
Bagaimana kemudian struktur partai mengatakan.
Kami sudah menempuh proses internal.
Tapi kemudian ada ruang-ruang yang dibuka melalui provinsi dan nasional.
Nah, pembelajarannya adalah kekuasaan itu menggoda.
Bagaimana orang yang punya posisi dan pandangan berbeda.
Kemudian bisa berbalik demi kekuasaan kan.
Bagaimana misalnya kita melihat sosok Pak Jokowi ini.
Sebagai sebuah figur alternatif.
Yang menjauhkan keluarganya dari ruang-ruang kekuasaan.
Dan kemudian dianggap sebagai.
Sebagai figur yang betul-betul secara etis menjaga moralitas politik.
Tetapi kemudian ketika menantu, anak hadir ketika dia sedang menjabat.
Bukan hanya tadi menjadi pesan yang kurang baik secara etis.
Tetapi juga ini bisa menjadi beban politik baru.
Bisa dibayangkan misalnya kalau ini maju jadi lalu kemudian menerabas mekanisme kaderisasi yang kita dorong agar dipraktikan oleh partai.
Ternyata kepemimpinannya pun so-so, tidak juga istimewa gitu ya.
Ini yang kemudian semangat kita reformasi, hapuskan KKN, korupsi, kolusi, nepotisme.
Walaupun sekarang dibungkus oleh semua orang boleh maju asal dipilih oleh rakyat.
Kan kita berharap partainya menjadi mesin penyaring.
Partai yang kemudian memberikan edukasi politik kepada warga bahwa partai menjadi medium untuk pendidikan politik, kaderisasi, dan rekrutmen.
Politik yang demokratis.
Bagaimana kader yang sudah berkeringat untuk partai, bekerja membesarkan partai, kemudian difasilitasi oleh partai.
Bukan ketika orang datang membawa nama besar, punya popularitas, punya uang, diberi karpet merah.
Apalagi dia bagian dari keluarga para petinggi republik begitu.
Tapi kan Anda meyakini bahwa Pak Jokowi mengatakan bahwa saya tidak akan membantu putra saya.
Tapi apakah itu kemudian bisa terjadi sebaliknya bahwa nanti ada akan lebih tinggi politik uangnya?
Menggunakan kekuasaan, segala cara digunakan.
Itu bisa terjadi nggak sih sebetulnya?
Sekarang ini kan konsentrasi masyarakat, akses masyarakat makin terbuka.
Pengawasan masyarakat juga makin baik dengan media sosial, lalu juga media yang begitu menjamur.
Tetapi kan itu bukan di situ.
Yang pertama dulu adalah partai sebagai penyaring dan penjaring untuk menghadirkan kader-kader terbaik.
Jadi saya mengumpamakan itu begini.
Kalau ada seorang pendatang baru.
Baru bisa menggeser orang yang sudah berkeringat, bekerja keras, membesarkan partai.
Berarti kan pendatang baru ini jawaban dari sesuatu yang tidak bisa disediakan oleh partai.
Suatu individu yang betul-betul istimewa.
Tetapi kalau masyarakat menganggap tidak, kok bukan sesuatu yang betul-betul tidak bisa dijawab oleh partai.
Kan berarti karpet merah itu hadir karena privilege. Gitu.
Artinya kuncinya saat ini ada di partai yang mengeluarkan surat rekomendasi.
Nah, singkat saja Mbak Titi, ke depannya Pilkada 2020 nantinya, Pilkada serentak.
Akan ada pembelahan lagi di masyarakat lebih tinggi menyuburkan oligarki menurut Anda?
Singkat saja. Saya kira bergantung pada pencalonan yang terjadi.
Semakin sedikit calon, apalagi kalau hanya dua calon.
Itu membuka potensi terjadinya politik identitas masih digunakan sebagai jualan politik dan politik uang.
Atau kalau kemudian terjadi antitesis di antara para calon.
Terutama di masyarakat yang tingkat homogenitasnya rendah.
Mas Saidiman, catatan Anda terakhir soal pilkada serentak 2020 nantinya.
Kalau pertanyaannya tadi soal politik uang, politik identitas apakah akan tetap marak atau malah lebih tinggi?
Dan politik dinasti juga.
Politik dinasti saya kira iya gitu, kita tidak kelihatan begitu ada upaya dari super elit untuk mengatasi itu.
Tetapi politik uang dan politik identitas saya kira kalau melihat pada rasionalitas pemilih.
Kita harus sampaikan kepada elit bahwa pemilih kita semakin rasional.
Hati-hati menggunakan politik uang dan politik agama di masa-masa yang akan datang.
Itu akan semakin tidak laku menurut saya.
Oke, terima kasih sekali Mbak Titi.
Dan juga Mas Saidiman atas diskusinya. Kita melihat bagaimana perjalanan tahun politik selama 2019.
Dan juga membaca bagaimana nanti gelaran pilkada serentak.
Terima kasih sekali waktunya.
Dan BMKG memperingatkan potensi adanya cuaca ekstrim dan hujan lebat jelang memasuki tahun baru 2021.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.